Dan sudah bergabung melalui sambungan telepon bersama kami Direktur Utama PT Transjakarta, Bapak Agung Wicaksono di Jakarta.
Selamat sore Pak Agung, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia sore ini.
Pak Agung, Ya, bagaimana pantauan Anda terkait koridor bus Transjakarta yang masih terdampak banjir? Selamat sore, Aldi. Selamat sore, Aldi.
Dan koridor mana saja yang terdampak banjir dan sudah berhasil ditangani oleh Transjakarta juga otoritas pihak terkait, Pak?
Ya, baik, para pemirsa, memang pagi ini tadi dengan hujan lebat sejak kemarin yang sangat tinggi curahnya.
Ada dari 13 koridor Transjakarta, ada 5 koridor yang mulai tadi pagi terdampak perjalanannya sehingga harus dihentikan operasinya.
Yaitu koridor 2, 3, 8, 9, dan 10.
Namun per sore ini pada pukul.
Sudah tinggal dua koridor saja yang belum beroperasi secara normal, yaitu koridor 3 dan koridor 8.
Koridor-koridor lain sudah beroperasi, walaupun mungkin ada beberapa yang mengalami perpendekan.
Jadi hanya tinggal dua koridor yang terdampak yang masih belum tertangani.
Apakah ada skenario yang dilakukan agar kemudian dua koridor tersebut bisa kembali dijalani oleh para pengguna bus Transjakarta?
Ya, jadi beberapa skenario.
Poros kita sedang upayakan, kita mainkan.
Misalkan koridor 8 dari Harmoni ke Lebak Bulus, karena memang masih ada gangguan di genangan di setelah Duri Kepa.
Maka nanti akan dijalankan dahulu rute dari Lebak Bulus sampai ke Kebonjeruk.
Dan kemudian kembali dari Kebonjeruk ke Duri Kepa.
Duri Kepa dan kemudian kembali ke Lebak Bulus.
Sedangkan dari arah Harmoninya belum.
Secara bertahap kita akan terus tambah layanan-layanan ini kembali normal setelah jalan yang ada kembali dapat dilalui.
Namun bisa kita katakan sebenarnya dengan kondisi banjir yang sekarang yang cukup tinggi.
Kembalinya rute rute ini mulai pulih bisa berjalan cukup cepat.
Ya, Pak Agung, tadi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan bahwa waspada akan adanya kiriman air dari Bendungan Katulampa dari Bogor dan juga Depok pada sore hari ini.
Apakah ada antisipasi yang dilakukan mengingat ada kemungkinan banjir kembali mengenangi beberapa wilayah di Jakarta pada sore ini setelah sempat reda di beberapa titik?
Ya, betul. Jadi sesuai dengan instruksi gubernur yang dikirimkan tadi pagi, utamanya adalah yang terkait transportasi publik.
Arahan beliau adalah transportasi umum agar diamankan.
Dan karena itu kami memang dengan selektif tadi menjalankan rute-rute yang memang bisa kita pastikan sudah aman.
Yang kedua adalah juga kita lihat ada kondisi para pengungsi dari korban banjir yang kemudian menggunakan beberapa fasilitas dari Transjakarta.
Sebagai contoh, ada satu halte di koridor 3 yang memang sedang tidak beroperasi karena mengalami banjir, yaitu di halte Jembatan Baru.
Ini digunakan saat ini oleh para pengungsi sebanyak 80 kepala keluarga.
Dari kelurahan setempat.
Jadi kita selalu sesuai arahan gubernur berkoordinasi dengan kelurahan setempat dan halte Transjakarta menjadi tempat pengungsian sementara bagi korban banjir.
Demikian juga ada salah satu depo atau pool bus di Pesing.
Itu juga warga setempat yang mengalami dampak dari bencana.
Kami persilahkan untuk ditampung sementara di area ruangan di kawasan depo tersebut.
Jadi kami Transjakarta memenuhi apa yang diinstruksikan oleh pemerintah untuk bersama-sama membantu menangani dampak dari banjir ini.
Ya, jadi Transjakarta memfasilitasi warga juga begitu Pak Agung ya.
Pak Agung, bagaimana dengan kondisi?
Koordinasi dengan pemerintah setempat, yaitu dengan kelurahan tentunya.
Untuk kondisi armada bus Transjakarta sampai saat ini, apakah ada kemudian beberapa atau armada yang rusak akibat diterjang banjir begitu?
Sementara ini kita masih tentunya akan lakukan.
Tentu jika ada tadi beberapa gangguan armada di pagi hari saya temukan memang terutama bus yang sifatnya adalah low entry atau bus dengan lantai rendah.
Ini memang lebih rawan terhadap kondisi banjir.
Tapi kita kemudian lakukan solusi penanganan oleh mekanik dan kemudian kita minimasi penggunaan bus low entry, kita utamakan bus tinggi terlebih dahulu.
Dan juga di pool tadi misalkan.
Di Pool Pesing kami juga ada bus yang terkena genangan, namun ini bus yang memang dalam status sedang kita grounded atau sedang dalam kondisi perawatan.
Jadi tidak mengganggu dari kondisi bus yang ada.
Kita maksimalkan bus-bus yang dibutuhkan, dioperasikan, kita simpan di tempat yang tidak terdampak oleh banjir.
Ya, Pak Agung, mungkin terakhir, di mana masyarakat bisa mengetahui titik-titik koridor mana saja yang kemudian mungkin nanti akan kembali ditutup oleh PT Transjakarta karena terdampak banjir?
Dan juga titik titik mana saja yang kira kira bisa dilalui dan menjadi titik alternatif begitu.
Betul, baik. Silakan selalu masyarakat memantau media sosial Transjakarta, baik akun Twitter PT Transjakarta atau PT Transportasi Jakarta dan akun Instagramnya.
Kedua saluran tersebut selalu menginformasikan setiap ada rute yang kembali aktif, rute yang kemudian mengalami pengalihan, atau rute yang harus mengalami gangguan.
Demikian kami.
Transjakarta selalu standby, memonitor kondisi banjir, dan akan menginformasikan serta melayani masyarakat Jakarta dan sekitarnya. Terima kasih.
Baik, Bapak Agung Wicaksono, Direktur Utama PT Transjakarta sudah bergabung bersama kami. Terima kasih, Pak. Selamat sore, selamat bertugas dan memonitor kembali jalannya trayek bus Transjakarta.